Buka rekaman Lisa sama saya. Saya menuntut hak aja.
Buka rekam medisnya sama saya di sini sekarang. Emang kalian nggak aja begini?
Aja dulu. Tidak akan.
Kami hanya meminta keadilan kami.
Ini sudah jam berapa?
Hah? Ini sudah jam berapa?
Kan kita permintaannya rekam medis itu dibuka di depan kita.
Dijelaskan satu-satu lagi.
Hari ini kemarin ke mana bikinnya?
Rekam medis itu dibuka depan saya dulu.
Ayo, dibuka dulu depan saya.
Ya, rekam medisnya mana?
Bukan duduk depan saya.
Ya. Sebentar Bang ya.
Maju lagi boleh.
Kepada pihak rumah sakit untuk melakukan tindakan-tindakan.
Tapi itu pun tidak direspon.
Karena pertemuan di tanggal 26.
Sesuai dengan tindakan SOP.
Kenapa anak ini menjadi sampai sekarang?
Sudah.

Bentar bang ya.
ini berdasarkan uku eduarnya
Apa dong?
4950.
Ya.
Lalu di dalam LPKB ini kami ada melaporkan sekitar 8 orang terlapor ya. Itu sudah.
Meliputi dokter-dokter yang terkait yang melakukan tindakan. Yang melakukan tindakan.
Mulai dari dokter anestesi, dokter THT, spesialis anak, sampai dengan direktur daripada rumah sakit.
Tersebut karena ada kaitannya di dalam Undang-Undang Perlindungan Konsumen. Awal mulanya.
Klien saya ini punya dua orang anak. Nah, keduanya ini ada penyakit amandel lah.
Yang di mana akan dilakukan tindakan untuk operasi. Amandel itu kan masih kategori operasi.
Ringan ya. Nah, dilakukanlah itu. Sebelum dilakukan di Rumah Sakit Kartika Husada, dia sudah dilakukan.
Uji lab lah kelayakan apakah ini layak dioperasi atau tidak 4 hari sebelum dilakukan tindakan.
Nah, pada saat dia ada tindakan di tanggal 19 ya, 19 September, 2-3 jam operasinya.
Lalu selesai. Selesai masih dalam kondisi kena bius, belum sadarkan diri. Sampai dengan hari kedua. Nah,
Pihak dokter sudah mengupayakan bagaimana, karena menurut dari keterangan dari ahli dokter sana ada.
Beberapa cara untuk membangunkan dan mereka sudah melakukan itu. Akan tetapi tidak sadar.
Tidak sadar diri kan juga, belum sadar diri. Nah, hingga pada masuk ke hari ke-9. Ke hari ke-9 ketika
Kami tanggal 27 ke sana. Itu pun sampai sekarang belum sadarkan diri. Dan di situ kami meminta kepada pihak rumah sakit untuk
Dijadikan sebuah peringatan untuk anak ini dibawa rujuk atau dibawa penindakan yang lebih konkret.
Lagi, tetapi pihak rumah sakit tidak melakukan itu. Nah, setelah itu kami tunggu-tunggu, lalu dia.
Setelah hari ketiga itu dokter dari Rumah Sakit Kartika Husada mengatakan bahwa anak ini.
Batang otak. Nah, kan ini sungguh aneh ya, aneh sekali. Kenapa saya bilang dari operasi amandel lari ke
Batak otak yang makanya saya bilang ini ada kelalaian, ada kealpaan yang di mana kami duga.
Ada tindak pidana yang dilakukan di sini.
Tadi jam 18.45 akhirnya Tuhan berkehendak Alvaro dipanggil Tuhan, dan hari ini kami persiapkan.
Untuk besok dimakamkan, ya kami sedih tetapi harus kuat.
Karena anak kami akhirnya berpulang ke penciptanya. Ini papanya, kalau teman-teman mau bertanya sesuatu.
Saya persilakan. Tadi jam 18 sempat henti jantung yang selama ini koma ya, sekitar 13 hari di rumah sakit.
Ini tadi jam 18 dicoba untuk memacu jantungnya untuk kembali tidak bisa, dan 18.45 dinyatakan pihak rumah sakit Alvaro sudah berpulang ke pencipta. Setelah ini apa yang dilakukan oleh keluarga, Pak? Membawa Alvaro ke mana, Pak? Setelah ini kami berembuk tadi dengan keluarga, kami
Pemakamannya anak kami Alvaro diselesaikan oleh pihak rumah sakit ini dan ini sedang menunggu.
Proses, sepertinya lagi diproses dan rencananya akan dibawa ke rumah duka Elizabeth di Kemang Pratama.